Internal. Bagaimana AHY menjawab strategi Demokrat bangkit dari keterpurukan?
Dua kali pemilu terakhir menggait suara 80% suara milenial dan meredam.
Konflik internalnya, berikut cuplikan wawancara produser lapangan CNN Indonesia,
Ausirion Dholu dengan Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Baru mendaftaran tanggal 5 begitu ya. Apakah ada kendala ketika melakukan
Pendaftaran, apalagi kalau kita ingat kan tanggal 10 besok Agustus Mas Ahaye kan.
Akan ulang tahun begitu. Apakah tidak mengepasin dengan momentumnya begitu, Mas?
Kebetulan tidak sih, tidak memanfaat atau ngepas-ngepasin dengan momentum itu.
Tetapi kami merasa Jumat ini yang paling pas, insya Allah hari yang penuh barokah ya.
Dan juga pas dengan kebersamaan dengan para ketua DPD seluruh Indonesia.
Dan kebetulan juga hari ini setelah acara di KPU kami akan melakukan retreat.
Partai Demokrat di Ciawi. Ini juga sebagai kelanjutan dari upaya konsolidasi.
Dan menyiapkan strategi terbaik menuju 2024.
Mas, ini kalau kita ingat kan pemilu 2024 ini akan didominasi dengan pemilih milenial, pemilih muda begitu. Ya.
Kita ingat dari struktur organisasi Anda saja ini sudah mayoritasnya muda semua begitu ya?
Apakah ini menjadi salah satu strategi untuk menggaet mereka?
Salah satunya. Jadi memang kita harus memahami dari komposisi atau penduduk Indonesia.
Yang akan bisa memilih di tahun 2024.
Kurang lebih 205 juta orang, 60%-nya merupakan dari kalangan generasi milenial.
Dan juga generasi Z termasuk adalah pemilih pemula.
Oleh karena itu memang partai-partai politik, khususnya kami Partai Demokrat.
Sangat serius untuk menggapai suara anak muda, tetapi tentu tidak ingin hanya menjadikan generasi muda.
Sebagai komoditas politik pemilu.
Tetapi benar-benar kita ingin memahami apa yang mereka pikirkan.
Apa yang mereka butuhkan dan inginkan.
Dengan demikian, dengan mampu mengartikulasikan kepentingan dan kebutuhan generasi muda itu.
Mudah-mudahan kami bisa memperjuangkan aspirasinya.
Dan ini sesuatu yang sangat fundamental.
Kita ingin generasi muda juga memiliki literasi politik yang baik.
Karena suara mereka sangat menentukan masa depan kita.
Benar tadi yang Mas sampaikan bahwa di kepengurusan Partai Demokrat saat ini.
Didominasi oleh generasi muda.
Dan ini menunjukkan bahwa kami sangat serius dan bersemangat untuk membangun spirit dan juga.
Partisipasi politik dari generasi muda Indonesia.
Terakhir Mas Ahaye, ini terkait dengan bagaimana dalam Mas Ahaye memastikan.
Bahwa dalam struktur organisasi dari partai ini siap menyongsong pemilu 2024.
Karena kalau kita ingat ada dinamika konflik internal sepanjang kepengurusan Mahaye.
Bagaimana memastikan itu, Mas?
Saya pikir itu hal yang wajar terjadi di semua partai politik, di semua organisasi.
Yang jelas dari semua yang kami kelola.
Musyawarah daerah, musyawarah cabang.
Itu secara umum berjalan dengan sangat baik, demokratis, tertib, dan juga sangat kondusif.
Kalau ada satu dua yang kemudian kurang puas dengan hasilnya itu biasa.
Dan saya pastikan semua bisa kita handle dengan baik.
Oke, terima kasih banyak informasinya Mas Ais.